Sejak sebulan terakhir, jumlah pendaki dari berbagai daerah
Terus berdatangan ke Gunung Semeru di Lumajang, Jawa Timur.
Bahkan tidak sedikit para pendaki yang mengantri.
Hingga harus bermalam di pos perizinan.
Demi bisa mendaki ke Gunung Semeru.
Ratusan pendaki dari berbagai daerah di Indonesia.
Terus berdatangan ke pos perizinan pendakian Gunung Semeru.
Di Desa Ranupane, Kecamatan Senduro, Lumajang.
Bahkan, tidak sedikit dari mereka yang mengantri.
Harus bermalam di pos perizinan.
Demi bisa mendaki ke Gunung Semeru keesokan harinya.
Suhu yang belakangan bisa mencapai 0 derajat Celcius.
Dan mengakibatkan terjadinya embun es ini.
Menjadi daya tarik tersendiri bagi para pendaki.
Sementara itu pihak Taman Nasional Bromo Tengger Semeru.
Mengimbau pada para pendaki.
Untuk menyiapkan kesehatan fisik.
Serta peralatan pendakian yang memadai.
Rekomendasi surat kesehatan ya.
Dari masing-masing individu pendaki.
Kemudian juga teman-teman yang jaga di pos.
Selalu saya wanti-wanti, saya pesankan.
Untuk mengecek perlengkapan pendaki.
Termasuk pakaian, jaket, dan sebagainya.
Itu perlu sekali karena kita memang.
Tidak mau ada pendaki yang jatuh sakit gitu.
Dengan kondisi suhu yang seperti

Dari data petugas Taman Nasional Bromo Tengger Semeru,
Dari kuota pendaki sebanyak 600 orang per hari,
Selalu penuh oleh pendaftar.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang.